Buang tai di sini nih, ini platnya nih.
Sebuah tangki penyedot tinja dipergoki warga.
Diduga tengah membuang limbah dari kendaraannya ke sebuah selokan air.
Di sebuah jalan di Kramat Jati, Jakarta Timur, Minggu pagi.
Sopir truk yang panik langsung melarikan diri saat diteriaki oleh warga.
Aksi tak terpuji itu pun sempat direkam warga dan menjadi viral di media sosial.
Salah satu warga mengaku sangat resah dengan ulah pelaku.
Warga meminta agar petugas Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta dapat cepat menangkap pelaku.
Pasalnya, limbah yang dibuang sembarangan ini dapat mencemari lingkungan dan menimbulkan bau tak sedap.
Itu meresahkan sekali Mas, soalnya baunya jadi ke mana-mana dan bisa jadi pencemaran juga itu Mas.
Minta tolong di.
Ditindaklanjut lah dari petugas atau pihak-pihak yang terkait.
Mungkin bisa.
Diberikan sanksi mungkin kepada petugasnya.
Pihak Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta pun tengah melacak nomor polisi truk tersebut.
Untuk mengetahui alamat dan pemilik usahanya.
Ternyata kejadian tangki penyedot tinja yang membuang limbah ke selokan air tidak hanya sekali ini saja.
Pertengahan Mei lalu, sebuah tangki penyedot tinja kepergok.
Membuang limbah ke selokan di Jalan Ahmad Yani, Matraman, Jakarta Timur.
Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta telah mengenakan sanksi kepada pemilik usaha penyedot tinja.
Dengan denda Rp500.000.
Ardian Syabernadi, Jakarta.